Wakil Presiden Ma'ruf Amin telah menerima suntikan vaksin COVID-19 buatan perusahaan Tiongkok, yakni Sinovac, pada Rabu pagi.
Usai divaksin, Ma'ruf Amin pun mengajak semua masyarakat lansia untuk tak takut disuntik vaksin corona.
Dengan didampingi Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dan Ketua Satgas COVID-19 Doni Monardo.
Wakil Presiden Republik Indonesia Ma'ruf Amin menerima suntikan vaksin Sinovac di kediamannya di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat.
Usai disuntik, Ma'ruf Amin pun mengaku tidak merasakan apa pun dan berharap tidak menimbulkan efek samping yang membahayakan.
Selain itu, Ma'ruf Amin juga menegaskan vaksinasi bagi masyarakat di tengah pandemi.
Pandangan agama kita ini fardu kifayah.
Wajib untuk melakukan vaksin itu.
Wajibnya sampai kapan? Sampai nanti tercapainya herd immunity itu.
Itu fardu kifayah.
Artinya kalau belum tercapai itu dia belum hilang kewajibannya.
Kalau dia tidak melaksanakan, itu berdosa.
Bagi mereka yang memang tidak bermasalah untuk divaksin.